Apa makna pertemuan dua menteri PKB dengan Presiden Jokowi di tengah wacana hak angket kecurangan pemilu yang bergulir di DPR?
Kita akan bahas bersama dengan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno dan anggota Komisi 6 DPR fraksi PKB Lulu Nurhamidah.
Selamat petang, Mas Adi, Bu Lulu.
Ya, selamat malam. Assalamualaikum semuanya.
Mas Adi, apa yang Anda baca dari pertemuan dua menteri asal PKB dengan Presiden Jokowi di tengah isu pengguliran hak angket ini, Mas Adi?
Ya, kalau kita yang melihat dari jauh sepertinya ini bagian dari islah politik dalam tanda kutip ya antara Jokowi dan PKB.
Jadi setelah pilpres usai, segala sesuatu sudah diputuskan, tinggal menunggu bagaimana rekapitulasi.
Suara yang akan diumumkan oleh KPU katanya besok akan diumumkan.
Saya kira PKB dan Jokowi akan membangun kembali hubungan politiknya ya.
Yang kedua, tentu ini tidak bisa dilepaskan dalam konteks bagaimana pembicaraan tentang hak angket.
Karena kalau mau jujur sebenarnya PKB ini merupakan partai politik yang saya kira paling lantang untuk menyuarakan betapa pentingnya hak angket disampaikan di DPR.
Sebagai upaya untuk mencari dan menginvestigasi soal dugaan dugaan kecurangan yang terjadi sepanjang pemilu di 2024.
Kalau tidak salah Mbak Lulu ini adalah salah satu menurut saya anggota dewan yang sangat lantang teriakannya saat itu di sidang paripurna.
Yang berharap betul supaya hak angket itu bukan hanya digulirkan tapi mendapatkan dukungan politik ya yang cukup kuat di.
Jadi dalam konteks itulah sepertinya publik mengait ngaitkan bahwa pertemuan ini bukan hanya sebatas pertemuan biasa.
Tapi ada sesuatu yang tentu saja di belakang panggung yang dibicarakan tentang.
Terkait dengan situasi politik terakhir dan terkini.
Bu Lulu, tadi Anda disebut paling lantang dalam menyuarakan hak angket.
Tapi kenapa kok sampai dua menteri PKB ini harus menyampaikan capaian PKB kepada presiden?
Apa urgensinya? Apa betul ada upaya untuk meredam hak angket di DPR?
Yang pertama, yang paling tepat untuk bisa menjawab itu adalah dua menteri yang tadi dipanggil oleh presiden ya.
Dan saya kira ketika kita.
Punya kader terbaik dan kemudian diminta oleh presiden pada waktu itu untuk menjadi menteri.
Ya udah sepenuhnya kemudian itu berada di bawah tanggung jawab presiden.
Jadi semua kerja kerjanya itu juga bisa dinilai sekaligus apa yang menurut presiden itu harus dilaporkan kepada beliau berdua.
Jadi ini nothing to do dengan apa yang kami kerjakan.
Di sisi lain adalah kerja-kerja di parlemen.
Jadi saya kira itu jelas ya posisinya saya bukan bagian dari menteri yang dipanggil oleh Pak Jokowi.
Dan saya adalah anggota DPR yang memiliki hak konstitusional dan ada begitu banyak aspirasi.
Tapi apakah di DPP tidak tahu soal rencana lapor ini, lapor capaian suara PKB loh, Bu Lulu?
Ya, saya kira itu hal yang normal aja.
Presiden bisa manggil kapan aja menterinya ya.
Ada alasan atau tidak ada alasan itu kan hal yang biasa.
Ada rakor, ada ratas, dan lain sebagainya.
Saya kira itu hal yang lumrah dan kita juga nggak mau masuk di arena itu gitu.
Live sebenarnya persis di halaman DPR dan saya baru menjumpain ada ribuan para anggota masyarakat ya saya kira.
Dan para tokoh yang ada di sana dan tetap meminta agar kita mengusung hak angket.
Dan saya kira ini yang akan kita terus perjuangkan.
Mas Adi, tadi selain pertemuan itu tapi ada juga yang menarik soal Jokowi titip salam ke Cak Imin lewat Abdul Halim Iskandar.
Apa yang Anda baca dari ini?
Bahwa Pak Mohaimin Iskandar.
Atau Gus Mohaimin dalam konteks ini masih dianggap sebagai partner koalisinya Jokowi.
Sekalipun misalnya berbeda sikap dalam konteks pilpres di 2024.
Tapi setidaknya terkait dengan hak angket.
Tapi setidaknya terkait dengan situasi politik jelang penetapan hasil resmi yang akan diumumkan oleh kpu.
Ya rasa rasanya memang presiden punya intensi bahwa partner partner koalisinya saat ini.
Sekalipun misalnya di pilpres kali ini itu punya beda pilihan politik yang berbeda beda.
Saling bekerja sama satu sama yang lain.
Tapi kalau kita melihat dari jauh, Mas ya.
Apa pun yang terjadi pembicaraan di belakang panggung.
Antara dua menteri dari PKB dan Mohaimin Iskandar.
Dan Pak Presiden tentu saja kita berharap hak angket ini tidak layu sebelum berkembang.
Karena apa namanya hanya karena lobby lobby politik yang terjadi pada hari ini.
Karena publik sebenarnya ingin tahu soal kecurangan yang dituduhkan kepada salah satu calon di Pilpres 2024.
Bagaimana menyelamatkan demokrasi ke depan.
Bukan lagi soal bagaimana melakukan kompromi politik ya.
Oke, jadi kalau soal hak angket, Bu Lulu sudah sampai mana sejauh ini di fraksi PKB sendiri?
Ya, kalau di fraksi PKB alhamdulillah ya.
Kalau dukungan dari anggota-anggota saya kira sudah lebih dari cukup sebagai sebuah syarat untuk mengajukan.
Karena tidak mungkin bisa sendirian sehingga kita harus mengajukan hak angket itu paling tidak.
Ya, dua fraksi itu minimal.
Tetapi seperti yang kita ketahui.
Tidak sedang melakukan hal yang genit.
Dan tidak juga mencari kegenitan melalui hak angket.
Karena ini penting untuk menyelamatkan masa depan demokrasi Indonesia.
Nah, itu artinya bahwa kita harus mendapatkan dukungan mayoritas dari fraksi yang ada di DPR.
Ya, jadi pengusulnya boleh 25 orang.
Dan di PKB sampai hari ini ada sekitar 7 atau 10 orang.
Karena terus pihak-pihak anggota kita memberikan support.
Yang kita ingin bahwa proses pengambilan keputusan.
Ini kan bukan hanya dilakukan oleh 25 orang.
Maka tetap kita dorong dan kita tunggu.
Sejak kita akan mengajukan hak angket ini gitu.
Kalau melihat pergerakan dan statement politik.
Rasa rasanya memang hak angket ini.
Sudah mencapai puncak untuk segera diusulkan.
Bahkan teman teman koalisi nomor satu.
Sekalipun mereka akan mengorkestrasi.
Untuk segera diusulkan di DPR.
Hak angket ini diusulkan sebagai bentuk.
Untuk melakukan audit investigatif.
Kecurangan yang terjadi sepanjang pemilu.
Rasa rasanya sulit bagi saya untuk membantah.
Bahwa kubu nomor satu khususnya cukup serius.
Tapi politik kita ini kan selalu bergerak cukup dinamis.
Seringkali membuat segala hal tidak terjangkau oleh kita.
Hari ini iman politik kubu nomor satu kuat.
Pertemuan Jokowi dengan dua menteri dari PKB.
Yang diperlihatkan terhadap lawan politiknya saat ini?
Terutama kepada partai politik yang tidak sejalan di Pilpres 2024.
Tapi satu hal yang saya garis bawahi.
Ketika Jokowi menitipkan salam ke Mohaimin Iskandar.
Saya kira ini kan sebagai salah satu bentuk respect.
Sebagai salah satu bentuk komunikasi yang sedang ingin dibangun oleh Jokowi.
Apa pun nanti komunikasi politiknya.
Entah soal bagaimana kemungkinan akan berkoalisi.
Setelah ditetapkan siapa yang akan menang jadi pemilu di 2024.
Pak Jokowi ada kemungkinan memang.
Itu diselesaikan dengan cara musyawarah dan mufakat.
Kejadian kejadian resmi yang melalui hak konstitusional.
Sebenarnya sangat mungkin bahwa pertemuan ini.
Dua menteri dari PKB dan Pak Jokowi.
Jangan sampai itu bisa digulirkan di DPR.
Karena ini akan menjadi efek bola salju.
Tetapi bahwa kerja kerja politik.
Karena kita ingin tidak ada pengulangan.
Di mana kemudian demokrasi bisa dicurangin.
Dan tidak boleh kemudian ada abuse of power.
Nah, ketika kita punya komitmen seperti ini,
Biarkanlah ini dua hal yang berjalan.
Dan juga menjalankan fungsi check and balances.
Dan itu menurut saya tidak istimewa. Tidak.
Usai pertemuan kemarin dengan dua menteri PKB?
Menginginkan bahwa nuansa politik itu konfrontatif.
Kalau ada sesuatu yang bisa dikomunikasikan.
Ini bisa dilakukan secara simultan.
Kalau ini hanya urusan menteri dengan presiden.
Karena terjadi di tengah bagaimana.
Kalau betul Prabowo Subianto dan Gibran.
Yang ditetapkan sebagai pemenang pilpres.
Dalam koalisi 5 tahun yang akan datang.
Replika dari politik kawan Nahdliyin.
Usai pertemuan kemarin Jokowi dengan dua menteri PKB.
Mungkin tim Amin juga sudah menyiapkan.